Postur jalan juga menikung. Sementara untuk postur jalan ya waktu di saat hujan juga itu agak licin.
Saya kan setiap hari lewat jalur ini.
Dan yang sangat disayangkan sekali, ada beberapa titik yang sering terjadi rawan longsor.
Terus ditambah kurangnya penerangan.
Ya, bagi saya pribadi sih selama melintasi jalur ini.
Ya berhati-hati dengan kalau misalkan posisinya menurun.
Agak pelan-pelan persiapan.
Kendaraan yang mengecek rem gitu biar aman di jalan.
Kalau mengenai jalan Ciater Subang.
Termasuk kita kalau memasuki wilayah Subang dari Bandung itu.
Jalannya turunan tajam, termasuk kelokannya.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.
Kompas TV, independen, terpercaya.